Banyak cerita yang dialami jemaah calon haji untuk bisa pergi ke Tanah Suci untuk menunaikan ibadah haji.
Salah satunya dialami Samin.
Dirinya harus menunggu selama 11 tahun untuk bisa pergi ke Tanah Suci dari hasil panen.
Petani cabai asal Gresik ini menabung 5 juta rupiah dari hasil panen selama 3 bulan sekali.
Sebenarnya petani cabai yang berusia 55 tahun ini dijadwalkan berangkat 2 tahun lalu bersama istrinya ke Tanah Suci.
Namun karena pandemi COVID-19, keberangkatannya harus tertunda.
Dalam masa menunggu selama 2 tahun itu, istri Samin meninggal dunia, sehingga dirinya kini berangkat seorang diri ke Tanah Suci.
Tak hanya itu, Samin juga berangkat ke Tanah Suci dengan bekal seadanya karena selama 2 tahun terakhir hasil kebun cabainya gagal panen.
Akibat terserang hama.
Keinginan kuat untuk naik haji yang diidamkan sejak 11 tahun lalu kini terwujud.
Meski dengan bekal seadanya, dirinya berharap bisa menjadi haji yang mabrur.
Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.